Ya, tentu ini sebuah nasihat, ya, sebuah masukan dari senior.
Dari senior ya kepada juniornya, yang memang Pak Luhut ya punya pengalaman 10 tahun di kabinet.
Beliau berpandangan ya menurut saya bahwa antara para menteri dengan presiden harus ada kesamaan visi.
Bagaimana pengelolaan negara yang maksimal supaya target-target kebangsaan, terutama Indonesia Emas 2045 bisa tercapai.
Jadi anggota kabinet Pak Prabowo ya adalah sosok.
Sosok yang punya pemikiran yang produktif, yang sejalan dengan pemikirannya Pak Prabowo. Kami
Dan saya pikir ya, kalau untuk bangsa dan negara, elit-elit kita yang saat ini tidak ada yang toksik lah ya.
Kemarin ada dinamika pemilu memang bisa bertentangan.